Ah, Pak, enggak, Pak, dia tuh bohong, Pak. Soalnya waktu itu saya nolongin dia, cuman nggak.
Iya, Pak. Kayaknya lu salah lihat deh, soalnya waktu
Itu kan udah malam, ya kan? Iya kali ya. Mungkin saya salah lihat kali, Pak. Cuma ya mirip-mirip sih, Pak. Ayo, Pak. Ya udahlah, tenang aja.

Kalau ada apa-apa sama mereka, gue.
Yang harus tanggung jawab. Gue gak boleh diem.
Aja. Sorry ya teman-teman, gue harus pulang duluan nih, ada
Kenapa? Ih, itu? Lu mau ke mana? Kalau misalnya gimana siapa yang nemenin? Iya kan gue udah minta nomornya.
Haikal ke bawah boy.
Susah juga sih.
Soalnya dia satu sekolahan.
Tapi tenang aja.
Kita bisa hajar kok.
Lu gak usah ikut campur.
Ini bukan urusan lo.
Kalau lu masih pakai nama Warrior, itu urusan gua.
Karena gue gak mau nama Warrior jelek.
Lu memang minta dihajar.
udah mendingan lu nggak usah berantem sama gue
Halo, selamat siang.
Dengan Saudari Reva, kami dari kepolisian.
Oh, iya Pak, ini dengan Reva. Ada apa ya?
Motor Anda sudah kami amankan dan bisa dibawa pulang.
Tetapi ada beberapa berkas yang harus Anda tanda tangani.
Anda juga harus membawa surat-surat kepemilikan.
Bisa Anda datang ke kantor sekarang juga?
Ah, bisa kok, Pak. Saya datang sekarang ya.
Silakan Anda datang ke Polsek Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Coba Anda ceritakan kejadian malam itu.
Jadi saya itu dikira anggota geng warrior, Pak.
Nah, habis itu saya dikejar sama anggota dari geng musuhnya.
Kalau nggak salah namanya geng serigala.
Mereka juga nih, Pak, yang ngancurin motor saya.
Kedua geng motor itu memang sering tawuran di tempat umum.
Dan juga meresahkan masyarakat.
Semua persyaratan sudah beres. Silakan Anda boleh pulang.
Ya Pak, makasih ya Pak.
Mereka kenapa, Pak?
Waktu itu juga, Pak, saya hampir aja digebukin.
Gara-gara saya dikira anggota gengnya dia nih.
Ini peringatan terakhir buat lo.
Bilangin tuh anak-anak geng warrior lo.
Kayaknya dia deh yang waktu itu hancurin motor saya.
Iya, kayaknya dia deh.
Pak, enggak Pak, dia tuh bohong, Pak.
Soalnya waktu itu saya nolongin dia.
Cuman nggak ada cowok ini, Pak.
Kayaknya lo salah lihat deh.
Soalnya waktu itu kan udah malam.
Mungkin saya salah lihat kali, Pak.
Cuma ya mirip-mirip sih, Pak.
Geng motor kalian sudah masuk ke daftar TO kami.
Karena sering bikin onar dan kebut-kebutan di jalan.
Dan kalian harus menginap di sini.
Sampai orang tua kalian datang.
Makasih tadi lu udah nolongin gue.
Kalau nggak tadi mungkin gue udah mati kali digebuk teman-teman lo.
Soal lo meninggal atau enggak itu tuh bukan urusan gue.
Terus kenapa nggak sekalian aja lu ninggalin gue tadi?
Buat apa lo bantu gue? Hah?
Jelas mending lu biarin aja temen-temen lu mukulin gue sampai mati.
Kan gue udah bilang sama lo.
Gue tuh maunya kita damai.
Gak ada permusuhan lagi.
Karena selama gue diriin Warrior.
Gue tuh cuma buat balap balapan aja.
Bukan buat nyari musuh.
Kalau misalnya lu meninggal.
Gak akan ngerubah apa-apa.
Yang ada permusuhan kita bakalan lanjut terus.
Dan gak ada kata damai.
Bokap sama nyokap lo bakalan sedih.
Ini semua tuh gara-gara
Sekarang gimana? Vito udah gak ada.

Kalian.
Harap sama kamu, Mas.
Cuma kamu satu-satunya yang handal untuk jebolin.
Kamu kan paling jago speak.
Jadi malu tahu.
Saya itu belum paham banget materinya.
Banyak lagi.
Ya ampun.
Alah, kumaha ieu ngomongna ya.
Barusan teh saya terima telepon dari kantor polisi kan.
Den Boy ada di sana.
Den Boy ditahan, Gang.
Katanya tawuran kan?
Saya harus ke airport.
Saya harus ngejar pesawat.
biar dia aja ngurusnya
jangan jangan pak yun
saya harus betul betul